Kondisi geografis Indonesia yang dikelilingi perairan membuatnya memiliki peran penting dalam membangun sistem hubungan perdagangan dunia.
Hal ini sudah disadari sejak zaman pemerintahan kolonial Belanda.
Untuk penerapan ilmu dan teknologi pelayaran dan perkapalan, dibangunlah sekolah khusus pelayaran untuk pelaut pribumi di wilayah Hindia Belanda yang terletak di Makassar.
Kelvin Giantotomi adalah taruna abad ke-21 yang bercita-cita mengarungi lautan dunia.
Ia menempa diri di Politeknik Ilmu Pelayaran PIP Makassar D4 Teknika.
Seorang taruna atau taruni haruslah terseleksi dalam hal pengetahuan akademis dan fisik.
Kelvin berhasil lolos seleksi di salah satu perusahaan pengiriman kontainer terbesar di dunia.
Kelvin masuk delapan besar.
Menyisihkan ratusan pelamar melalui rekrutmen yang digelar PIP Makassar.
Selama setahun praktik laut, ia mengantongi uang saku 1.000 dolar Amerika per bulan atau sekitar 14 juta rupiah.
Jadi pada saat saya menjalani praktek laut selama 1 tahun dan kembali lagi untuk menjalani pendidikan, yaitu pada saat semester 7.
Dari hasil praktek laut saya, saya mendapatkan uang saku dari praktek saya kemarin.
Berbagai program untuk meningkatkan kompetensi di dunia pelayaran harus dipelajari Kelvin dan taruna-taruni lainnya di PIP Makassar.
Terdapat 51 laboratorium dan simulator dengan kapasitas 12 hingga 24 orang tiap ruangan yang terbagi di kampus 1 dan 2.
Untuk menyempurnakannya, mereka harus terjun di kapal latih Sultan Hasanuddin.
Panjang kapal 63 meter dan lebar 12 meter.
Kapal dapat menampung 100 taruna taruni, 100 penumpang, dan dilengkapi kamar untuk 10 instruktur, serta kamar VVIP untuk 4 orang.
Lembaga pendidikan tinggi vokasi yang saat ini dikenal sebagai Politeknik Ilmu Pelayaran Makassar memiliki akar sejarah yang panjang.
Lembaga yang merupakan institusi pendidikan bidang maritim tertua di Indonesia ini bermula dari sekolah kejuruan untuk awak kapal pribumi di Makassar.
institusi pip makassar yang dikenal sebagai politeknik ilmu pelayaran makassar memiliki akar sejarah yang panjang
Hingga 2025 terakreditasi dari Badan Akreditasi Nasional Perguruan Tinggi.
Sebagai perguruan tinggi pelayaran niaga, PIP Makassar menawarkan berbagai jenis diklat.
Program pendidikan dari PHI Makassar ada pembentukan, yaitu untuk diklat ketarunaan.
Di mana diklat pembentukan ini ada beberapa inputan, ada Polbit, ada reguler, dan ada mandiri.
Kemudian diklat peningkatan dalam hal ini yang perwira
Perwira Siswa atau PASIS, di mana inputnya adalah dari mereka yang sudah jadi pelaut.
Untuk mengupgrade pendidikan dan pelatihannya untuk meningkatkan kompetensinya.
Tiap tahun terdapat sekitar 500 taruna-taruni lulusan jurusan nautika, teknika, dan ketata laksanaan angkutan laut dan kepelabuhanan.
Dalam beberapa tahun terakhir, lulusan PIP Makassar yang bekerja di perusahaan domestik sekitar 63%.
Sementara sekitar 8% bekerja di perusahaan asing.